Melontar jumroh sering kali menjadi prosesi paling dinanti jemaah haji.
Ya, jemaah bahkan harus rela untuk berdesakan.
Demi mendapat posisi yang tepat untuk melempar batu.
Apa sebenarnya makna di balik melempar jumroh ini?
Berikut liputannya untuk Anda.
Mina menjadi tujuan selanjutnya jemaah haji.
Setelah melakukan wukuf di Arafah.
Di sini, jemaah akan melakukan rukun haji berikutnya.
Yaitu melempar jumroh.
Melempar jumroh adalah kegiatan jemaah haji.
Melempar batu-batu kecil ke tiga tiang di kota Mina.
Sebelumnya, mereka telah mengumpulkan bebatuan kecil.
Saat berada di Musdalifah.
Melontar jumroh merupakan simbol perlawanan manusia terhadap setan.
Dikisahkan, Nabi Ibrahim alaihi salam mendapat ilham.
Agar menyembelih putranya, Nabi Ismail alaihi salam.
Di perjalanan, setan mencoba menggoda Nabi Ibrahim.
Yang kemudian dibalas dengan lemparan batu tiga kali.
Di tiga lokasi yang berbeda.
Kini, tiga lokasi pelemparan batu itu dinamai.
Jumroh Akobah, Jumroh Ula, dan Jumroh Wusto.
Melempar jumroh tidak hanya dilakukan dalam sehari.
Pelontaran jumroh dilakukan selama 3 atau 4 hari.
Hal ini menunjukkan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat tegas.
Yaitu benar-benar memusuhi setan dan tidak bersekutu dengannya.
Pelemparan jumroh dilaksanakan setiap 10 Julhijjah.
Dengan melontarkan batu 7 kali ke Jumroh Akobah.
Setelah melakukan ritual cukur rambut.
Jemaah haji bisa melaksanakan tawaf atau bermalam di Mina.
Untuk melanjutkan jumroh sambungan.